Pada sisi yang lain adalah Nasdem memiliki calon presiden namanya Anies Baswedan.
Pada sisi yang lain juga ada kesempatan di mana Pak Prabowo hadir di sana gitu ya untuk kemudian mengapresiasi apa yang disampaikan Pak Surya Paloh.
Dan kemudian mungkin ada pertimbangan pertimbangan yang sedang dijajaki terkait dengan masuknya di dalam pemerintahan baru. Oke.
Nanti mungkin Bu Irma akan bisa jauh lebih banyak soal itu.
Pandangan ada beda perlakuan seperti ini menurut Anda hal yang wajar dianggap sebagai pendapat saja atau ya ini arahnya udah berlebihan nih?
Ini kadang-kadang memang netizen dan medsos juga ya berlebihan ya melihat ini.
Padahal sebenarnya yang terjadi siang Pak Prabowo datang sebagai undangan, diundang, datang bertamu, tentu sebagai tuan rumah kita menghormati beliau dengan menyediakan.
Nah, kemudian kalau Pak Anies, karena beliau adalah bagian dari koalisi perubahan, bagian dari keluarga sendiri, dan juga momennya adalah buka puasa bersama.
Dan di jalan tengah, yang di ruang tengah yang dipakai untuk karpet merah itu memang sudah digunakan untuk anak-anak yatim piatu pada malam itu, pada sore hari dan sampai malam itu.
Jadi tidak ada perbedaan sama sekali.
Hanya saja memang situasinya saja karena memang acaranya buka puasa bersama dan memang ruang tengah itu digunakan untuk menjamu anak-anak yatim, maka kemudian dipakai jalan dari pintu samping.
Dan Pak Anies kan bagian dari keluarga Nasdem, jadi nggak perlu juga harus disambut ya, karena beliau sudah terbiasa datang ke Nasdem seperti rumah sendiri.
Tanggal 20 saat itu Nasdem bilang menyatakan menerima hasil Pilpres dan Pileg begitu, ditambah lagi dengan ada beda perlakuan di mata beberapa orang.
Apakah kemudian ini bahkan ada yang berpandangan jangan-jangan nih Nasdem udah pecah kongsi dengan Anies dan tidak gabung lagi dengan koalisi perubahan?
Saya kira berlebihan banget ya.
Nasdem sudah menyatakan dalam konferensi persnya bahwa kita akan tetap bersama-sama dengan Pak Anies ya, juga mendukung Pak Anies.
Pengacara untuk menggugat di MK seperti itu.
Jadi sebenarnya tidak ada masalah antara Nasdem dan Anies ya.
Nasdem dan Koalisi Perubahan itu nggak ada persoalan sama sekali.
Sehingga penegasannya apakah Nasdem akan meninggalkan koalisi perubahan atau tidak, Bu?
Karena setelah datang Pak Prabowo waktu itu ke Nasdem Tower?
Koalisi perubahan ini kan sampai dengan pilpres selesai, Mbak.
Selesai, tentunya partai politik juga akan mengambil sikap sendiri sendiri.
Baik PKS yang juga sudah mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo, maupun PKB, maupun Nasdem.
Jadi kami partai politik beda dengan calon gitu ya.
Jadi jangan juga kemudian dipolitisasi gitu hal hal kecil yang menurut saya nggak relevan lah untuk dijadikan bahan goreng gorengan gitu ya.
Sampai Pilpres beres itu sampai kemarin pengumuman dari KPU.
Atau sampai MK menyelesaikan PHPU?
Anda menangkapnya apakah ini tanda bahwa pecah kongsi atau tidak menurut Anda?
Saya bukan melihat sebagai pecah kongsi ya.
Saya ini melihat adalah sebuah bagian proses untuk lobby lobby politik untuk masa depan gitu ya.
Karena saya yakin seperti yang tadi disampaikan oleh Bu Irma.
Partai politik tentu akan punya pertimbangan pertimbangan sendiri.
Menjadi bagian dari pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Mereka tentu harus punya keputusan politik yang jelas gitu ya.
Karena terkait dengan bagaimana pertanggungjawabannya kepada masyarakat.
Sehingga fenomena beberapa hari ini hingga sampai keputusan MK itu mengatakan final dan mengikat gitu ya.
Jadi menurut saya masih akan ada banyak peristiwa peristiwa yang nanti jauh lebih dramatis mungkin ya.
Yang akan bisa lebih jauh lebih menghemat.
Dihebohkan dan mungkin akan bisa menunjukkan bagaimana sikap masing masing partai politik.
Baik yang ada di koalisi 01 ataupun koalisi 03 terhadap pemerintahan Pak Prabowo nanti gitu.
Tapi setidaknya dari pandangan Anda sejauh ini nasib Anies bakal bagaimana kemudian setelah PHPU ini dijalankan di MK?
Ya, saya pikir kalau di persidangan di MK tentu kita akan melihat prosesnya ya.
Persoalan krusial di dalam persidangan di Mahkamah Konstitusi itu adalah terkait dengan bagaimana pembuktian itu bisa dilakukan.
Dan pembuktian itu bisa menjadi sebuah alat yang sah untuk kemudian hakim bisa memutuskan perkara itu sesuai dengan yang diharapkan oleh pemohon atau tidak.
Jadi itu yang perjuangan yang paling krusial dan juga penting yang dihadapi oleh semua pihak yang ingin menyelesaikan persoalan perselisihan di Mahkamah Konstitusi.
Nah, di luar itu tentu orang berspekulasi atau bahkan mungkin juga di.
Tim calon presiden atau bahkan mungkin partai politik, mereka akan juga berhitung juga bagaimana tentang konstelasi atau situasi politik ke depan.
Jadi siapa pun itu menurut saya juga punya argumen untuk bisa melakukan positioning politiknya mau seperti apa gitu.
Oke, Bu Irma, bagaimana kemudian nasib Pak Anies ini di Nasdem kemudian? Karena kan ini proses masih berjalan, dari Timnas juga masih melakukan proses di MK begitu.
Dengan Pak Prabowo kemarin, karena ada beberapa orang yang juga menyatakan kecewa begitu.
Itu gimana nasib Pak Anies berikutnya, Bu Irma?
Kita kan nggak bisa ya memuaskan semua orang, itu yang pertama.
Yang kedua, partai politik dengan calon itu kan berbeda ya.
Berbeda tujuan, berbeda juga cara menyelesaikannya.
Nah, Nasdem berpikir bahwa Indonesia ke depan ini harus menjadi lebih baik.
Dan tidak boleh ada perpecahan.
Persatuan dan kesatuan bangsa mesti utuh.
Nah, bagaimana cara kita menyelesaikan masalah itu ada jalur sendiri-sendiri.
Itu yang dikedepankan oleh Nasdem.
Nah, jadi jangan juga kemudian seolah olah dipersepsikan bahwa Nasdem meninggalkan Anies dan lain sebagainya.
Pak Surya Paloh sama sudah berkomitmen gitu ya.
Sudah berkomitmen untuk terus bersama sama dengan partai koalisi.
Gugatan di MK ini selesai.
Nah, kalau sudah selesai tentu ada pembicaraan lain lagi.
Beda lagi apa namanya tujuannya.
Jadi jangan dibolak-balik gitu ya.
Karena antara calon dan partai politik pasti beda.
Beda tujuan dan beda juga cara menyelesaikan masalahnya.
Bu Irma mewakili Partai Nasdem, terima kasih.
Mas Adi juga terima kasih sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.